Kesal akibat jalan nasional rusak parah, ratusan warga Gresik Selasa siang memblokir Jalan Pantura.
Sempat terjadi kericuhan saat warga berusaha menyampaikan tuntutannya di depan kantor bupati.
Ratusan warga Gresik mengawali arak-arakan dari alun-alun Sidayu menuju gedung DPRD Gresik.
Mereka kecewa Pemkab Gresik tidak memperbaiki Jalan Nasional Pantura Dendels yang rusak parah.
Akibat dilalui dam truk yang melebihi tonase.
Ratusan massa dari sejumlah kecamatan ini kemudian menanam pohon pisang di tengah jalan sambil memblokir jalan.
Tidak ayal, aksi ratusan warga ini mengakibatkan kemacetan panjang.
Meski demikian, demo warga justru mendapatkan apresiasi dari warga lain dan pemakai jalan.
Aksi ini belum berhenti, warga lalu menuju kantor DPRD Gresik di Jalan Wahid Hasyim.
Karena tidak kunjung ditemui wakil rakyat, massa sempat emosi dan sempat terlibat keributan dengan petugas.
Setelah itu mereka kemudian berjalan lagi menuju kantor bupati.
Dalam audiensinya bersama Bupati, warga menuntut perbaikan jalan dilakukan dengan segera.
Banyak yang meninggal, Pak. Kasihan anak sekolah, mahasiswa, pekerja, semuanya merasakan akibat keparahan jalan, Pak.
Sementara itu menurut Bupati Gresik Sambari Halim Radianto, pihaknya hanya bisa mengusulkan aspirasi warga ini ke pemerintah pusat.
karena jalur perjalanan ini tidak berhasil
Pantura bukanlah kewenangan Pemda.
Kami sepakat untuk mengusulkan ke pemerintah yang berwenang, kepada instansi yang berwenang.
Ini surat langsung sudah saya tanda tangani dan besok dibawa ke Jakarta.
Jalan nasional Pantura Daendels ini sudah rusak parah hampir selama 2 tahun.
Kerusakan semakin diperparah lagi dengan adanya proyek galian pipa gas yang mengakibatkan banyaknya truk yang melintasi jalur tersebut.